Kita ke informasi lain, setidaknya 20 orang pelajar peserta upacara peringatan Hari Pendidikan Nasional di Alun-Alun Jombang, Jawa Timur, Rabu pagi jatuh pingsan.
Cuaca yang panas menjadi salah satu penyebab para peserta tumbang.
Setidaknya 20 pelajar jatuh pingsan saat mengikuti upacara peringatan Hari Pendidikan Nasional di Alun-Alun Jombang, Jawa Timur.
Cuaca panas menjadi salah satu penyebabnya.
Para petugas dari Palang Merah Indonesia langsung membawa pelajar yang pingsan ke pinggir lapangan untuk segera mendapat pertolongan pertama.
Meski banyak peserta upacara yang pingsan, upacara peringatan Hardiknas ini berlangsung hikmat dan lancar.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.